Di segmen ketiga ini saya akan mengajak Anda mencari menu berbuka di kota Surabaya.
Iya, setiap memasuki bulan Ramadan, para juru masak rumah makan berlomba untuk menciptakan menu baru.
Salah satunya dengan memadukan olahan Timur Tengah dengan masakan Indonesia.
Seperti yang dilakukan chef salah satu hotel di Surabaya ini.
Seperti apa paduan uniknya? Berikut liputannya. Inilah menu makan shawarma ayam kecobrang hasil.
Juru masak Yusnik, juru masak rumah makan Ayo Lalalisa, Surabaya. Ayam dengan bumbu kecobrang yang
Dimasukkan dalam roti shawarma, roti khas Timur Tengah menjadi favorit sebagai menu berbuka puasa. Cara cukup mudah, adonan tepung terigu yang diaduk rata dengan ragi, garam, olive oil, dan gula serta air diaduk merata dalam loyang.
Setelah tercampur, adonan tepung ditutup dengan kain selama 1,5 jam agar mengembang.
Setelah mengembang, adonan tepung dipipihkan dengan alat pemipih.
Selanjutnya, goreng hingga matang.
Untuk membuat isinya, kita tumis bumbu bawang putih, bawang merah, tomat, cabai, dan daun jeruk hingga matang.
Kemudian iris daun kecombrang, masukkan dalam tumisan.
Selanjutnya tambahkan garam, gula, saus tomat, dan dimasak hingga matang.
Untuk memasukkan isi, iris roti sawarma menjadi dua dan dibelah.
Belahan tadi diisi dengan salad yang sudah dibuat dan diisi ayam.
Dan roti shawarma ayam kecombrang siap disantap.
Di sini saya terinspirasi untuk bisa memfusionkan.
Sekarang kan udah ngetren ya namanya fusion food.
Jadi fusion food itu perpaduan antara menu dua daerah yang berbeda.
Bila Anda penasaran dan minat, Anda bisa mencobanya di rumah untuk menu berbuka.
Atau datang ke tempat Xavier.
Snik bekerja di Jalan Nginden.